PT Pertamina Marubeni Corporation dan Sojitz Corporation menaikkan perjanjian jual beli listrik Power Purchase Agreement PPA dengan PT PLN untuk pembangkit listrik tenaga gas uap Jawa 1 dengan kapasitas 1.760 MW.
Nilai investasi dari proyek ini senilai 1,8 miliar dolar Amerika atau setara 24 triliun rupiah.
Dilansir cnnindonesia.com, PLTGU Jawa 1 akan dibangun di Cimalaya, Jawa Barat yang akan menjadi pembangkit listrik berbahan bakar gas terbesar di Asia Tenggara.
PLTGU Jawa I ini juga akan menjadi pembangkit listrik berbasis gas pertama di Asia yang mengintegrasikan floating storage and regasification unit dengan PLTGU.
Proyek ini merupakan kolaborasi internasional yang melibatkan 18 mitra dari Jepang, Korea Selatan, Amerika Serikat,